Kamu udah makan belum?
Nih, makan ya, biar kamu gemuk.
Kelinci? Kelinci.
Ke mana gadis cantik itu?
Iya, ada gadis cantik sedang menari di sana.
Di hutan ini.
Den, mana mungkin ada gadis cantik di hutan seperti ini?
Aden pasti salah lihat.
Jelas-jelas aku melihatnya ada gadis cantik sedang menari di sana.
Den, sebaiknya Raden hati-hati.
Banyak orang bilang kalau di hutan ini banyak penunggunya, Din.
Konon katanya penunggunya itu siluman ular, Den.
Pantas bangsa ini tidak pernah maju.

Karena orang-orangnya selalu punya pikiran seperti kamu.
Percaya dengan tahayul.
Tapi Den.
Ah, sudahlah.
Aku tidak mau bicara lagi sama orang primitif seperti kamu.
Kamu kenapa tersenyum-senyum sendiri?
Jangan-jangan kamu sudah terkena penyakit menular.
Kamu. Arimbi, tongkat saktiku.
Disandra oleh Kai Jabat.
Aku harus merebut kembali tongkat saktiku, Arimbi.
Aduh, kenapa kamu masih bertanya?
Kamu itu harus membantu aku.
Kenapa bilang lalu?
Aku tidak akan sudi membantumu.
Itu kan urusanmu sendiri.
Lagi pula, kalau aku berurusan dengan kakek tua itu lagi,
Yang ada nyawaku malah melayang.
Ini yang lari.
Iya.
Lepaskan aku, Badrika.
Katakan dulu kalau kamu bersedia membantuku.
Baru aku akan melepaskannya.
Aku ini bukan bonekamu.
Sudah cukup kamu memanfaatkanku.
di sini berhutang
Hah?

Ibu kangen sama kamu.
Hampir setiap malam loh ibu itu nangisin kamu.
Mam, aku ini sudah besar.
Bukan anak kecil lagi.
Jadi gak usah berlebihan seperti itu.
Aduh, Aden masih inget aja.
Aden tambah ganteng aja.
Selamat datang di tanah Jawa, Den.
Ini Paman Rahman.
Bapaknya si Farida.
Teman kecilmu dulu.
Aduh, ke mana itu anak?
Iya, Farida dulu.
Kamu masih inget kan?
Kamu mau ke mana?
Hei, kamu udah makan belum?
Nih, makan ya.
Biar kamu gemuk.
Kamu ke mana, kelinci?
Ke mana ya?
Kamu di mana? Kelinci.
Ikannya cantik sekali.
Sit.
Sungguh sih parah. Kamu tuh ya aku cari-cari.
Ternyata ada di sini.
Kamu lihat Opa.
Dia jadi hilang.
Kamu tuh kalau ngomong yang jelas ya.
Keterlaluan sekali anak kamu itu.
Memangnya dia pikir dia itu siapa?
Main menghilang begitu saja.
Kamu itu dengerin Mbak Yum ini ngomong atau enggak toh?
Aku dengar, Mbak Yu.
Aku itu mencemaskan Farida.
Tiba-tiba saja dia menghilang.
Paling juga anak kamu itu udah sampai ke rumah.
Dia itu kan awalnya memang nggak mau diajak ke Juragan Dahlan.
Makanya dia main menghilang begitu saja.
Kalau sampai aku ketemu,
Aku akan habisi anak kamu itu.
Farida, kamu tidak apa-apa.
Farida ndak apa-apa, Bopo.
Sudah, Mbak.
Iya, tapi dia sudah bikin malu aku.
Sudah, Mbakyu, malu ribut di jalan.
Lebih baik kita pulang saja, Farida.
Awas ya kalau kamu sampai rumah.
Ribut di jalan kayak gini malu, Mbak.
Malu saja kamu.
Ya.